Semua lembaga pengadilan dalam mengambil keputusan nggak mungkin deadlock.
Nah, RPH itu karena kita nggak bisa mengakses ya, RPH itu kan tertutup.
Jadi saya nanti tahunya sama seperti teman-teman, hasil RPH itu ketika nanti diucapkan itu.
Kita juga baru tahu apakah musyawarah mufakat, apakah seperti apa, nanti kita tahu itu di putusan di bagian akhir itu kan.
Terakhir mengenai ini penegasan kembali terkait kan tidak mungkin deadlock katanya.
Dalam mengambil keputusan nggak mungkin deadlock.
Di putusan di lembaga pengadilan mana pun, termasuk di Mahkamah Konstitusi.
Kalau suara terbanyak tidak bisa diambil, ya keputusan tidak bisa diambil dengan suara terbanyak.
Maka suara ketua sidang pleno itu menentukan.
Delapan hakim konstitusi ada dua pendapat yang berbeda misalnya kan.
4-4. Lalu mana yang menjadi putusan?
Itulah di ayat 8 pasal 45 Undang-Undang MK itu, di mana posisi ketua sidang pleno.
Kalau di sini, ini contoh ya, kalau di sini berarti ini yang menjadi putusan.
Ini akan menjadi dissenting, kan begitu.
Itu sudah sangat dipastikan meskipun hasil imbang dilihat dari ketua berada di mana.
Itu ekspresis verbis di pasal 45.
Mas, itu ada karangan bunga menyindir proses sidang sengketa Pilpres.
Ini MK memaknai ada karangan bunga seperti itu gimana?
Ya, kita terima kasih kepada seluruh pihak yang berkirim karangan bunga kepada kita.
Itu bentuk apresiasi kepada Mahkamah Konstitusi.
Tapi untuk menjaga independensi hakim konstitusi, menjaga netralitas ini suasana persidangan.
Maka itu tidak kita pajang, tapi kita simpan.
Tapi tetap kita posisikan sebagai sebuah apresiasi gitu ya.
Supaya ini nggak ada apa namanya mengganggu independensi lah gitu ya.
Jadi tetap kita terima, kita terima kasih, kita apresiasi, tapi kita tempatkan di sana, kita simpan dulu.
Mas, itu kan karena hubungannya dengan narasi mendorong hakim untuk menolak permohonan.
Itu datangnya dari siapa dan datangnya kapan ya Mas ya?
Itu saya kira tadi pagi itu.
Baru tadi pagi atau tadi malam.
Karena ada tone-tone seperti itulah maka supaya ini kondusif semua ini.
Nggak ada yang memihak ke mana-mana ini.
Mahkamah Konstitusi. Kita terima tapi kita tempatkan supaya tidak terlalu dilihat orang gitu. Saya Radi Saputro.